Pasti dapetin ojol tuh susah. Kan jam pulang sekolah. Daripada lu nunggu lama nanti parises.
Mendingan udah bareng gue aja.
Serius banget sih.
Enggak juga sih.
Siapa tau ada kuis kan.
Gak tahu bu dia kayak gimana.
Video lo yang di YouTube yang viral itu.
Gue jadi ngefans juga deh.
Dan tau gak?
Suara lo tuh deba.
Lo bisa gak sih?
Gak usah dibahas, lo tau.
Hidup gue makin gak tenang.
Jadi gak usah dibahas, gak usah dibahas, gak usah dibahas.
Shell, tapi kan itu peluang besar buat lo jadi makin terkenal, jadi top star.
Padahal ya, kalau ada peluang itu harusnya lo jangan sia-siain.
Gue sebagai bestie lo tuh ngedukung banget.
Lo jadi makin wah terkenal.
Ya mungkin orang lain kan happy, cuma gue gak sama sekali.
Lo tau sendiri temen lo kayak.
Sangat suka menyendiri, gak suka perhatian orang-orang, apalagi sampai publik.
Enggak, gue gak suka. Makanya, aduh, hal-hal kayak gitu jauh-jauh deh dari hidup gue.
Allah, bestie gue emang paling keren deh.
Gue jadi pengen deh jadi orang yang punya prinsip teguh kayak lo.
Tapi nih ya Shell, menurut gue.
Dengan karakter lo yang kayak gitu.
Lo tuh cocok tau jadi salah satu pengurus OSIS.
Nah, kemarin kan gue denger si Aldino nawarin lo kan jadi wakil ketua OSIS tuh.
Mending lo terima aja deh.
Gue yakin 100.000% kalau lo masuk OSIS sekolah kita.
Sekolah kita ini akan semakin maju, sukses.
Lo denger sendiri kan kalau gue juga nolak.
Lagian aneh banget sih Aldino, udah tau udah ada Ardi, malah nanya gue.
Iya, tapi gue ngomong aja itu menurut pendapat gue gitu.
Lagian lo cocok kok jadi wakil ketua OSIS.
Rara, gue itu selalu mengutamakan kejujuran.
Oke, dalam setiap aspek gue utamakan kejujuran.
Dan lo tau sendiri kan, Aldino tuh dapetin jadi ketua OSIS ini gara-gara apa?
suka. Ya kalau jujur sih ya gue bakal.
Dalam setiap aspek gue utamakan kejujuran.
Dan lo tau sendiri kan.
Aldino tuh dapetin jadi ketua OSIS ini.
Jadi gue gak suka.
Ya kalau jujur sih ya gue bakal mikir lah.
Walaupun gue gak ada niat, cuman.
Gara gara dia curang.
Ternyata itu alasan Michelle nolak gue.
Gue harus bisa beresin masalah ini.
Aduh, jangan masuk dulu.
Gue mau jelasin semuanya ke Michelle.
Terus gimana caranya?
Udah ikut gue.
Dari tadi aku nggak bisa fokus kerja.
Aku terus kepikiran Mila.
Dan gak mau kehilangan Mila.
Tapi hubunganku ditentang sama Rifki.
Michelle juga belum bisa memaafkan aku.
Aku nggak boleh nyerah gitu aja.
Aku sudah ganggu kamu kerja ya?
Kok teleponnya jam kerja sih, Mas?
Aku lagi senang aja.
Sudah ketemu sama El.
Sudah akhirnya bisa kenalan dengan El.
Aku lagi pengen ambil hatinya.
Lagian juga El udah setuju kok.
Atas niatan aku untuk menikah.

Dia bilang kamu itu orangnya baik.
Dan sangat bertanggung jawab.
Aku.
Kalau saja kamu tahu apa yang sudah aku lakuin sama Elmila.
Aku pengen nebus kesalahanku itu.
Gini Mil.
Aku pengen banget bisa lebih dekat lagi dengan El.
Aku pengen ngasih sesuatu buat El.
Kira-kira sekarang El lagi butuh apa ya?
Aduh Mas, aku juga nggak tahu.
Soalnya El itu anak baik.
Dia tuh gak pernah minta apa.
Aku mau ngasih sesuatu buat El.
Ya, yang mungkin sekarang El lagi butuhkan.
El itu kayaknya lebih suka kalau Mas beliin gitar.
Soalnya dia ini sekarang lagi hobinya nyanyi sama main gitar.
Dan dia nggak punya gitar sendiri, Mas.
Kalau gitu aku akan carikan gitar yang bagus buat El.
Aku jadi ngerepotin Mas nih gara-gara Mas mengambil hati El.
Ya, sama-sama Mila.
Lagi pada rebutan.
Eh, kalian itu jangan terlalu banyak bicara.
Bikin tambah rusuh saja.
Kalian berdua tuh ngapain sih duduk di samping gue?
Risih tau gak?
Cie, bingung di antara dua pilihan.
Jangan kabur-kabur dulu toh.
Beta ini toh tidak lagi ngeprank nona.
Beta cuma mau menyampaikan kalau beta ini menyukai nona.
Please, Fak. Lo harus percaya. Gue juga punya perasaan sama lo.
Dan ini tulus.
Jadi kalau lo belum bisa memilih di antara kita, gue bakalan terus berusaha buat lo.
Kalian berdua tuh halu apa?
Beta juga ingin menyampaikan hal yang sama buat nona.
Kalau beta sama Farel ini sudah berjanji kita mau bersaing sehat.
Kalian berdua halu ya?
Kalian tuh kenapa sih?
Eh, kalian berdua tuh sahabat gue.
Udah mendingan kalian urusin aja perasaan kalian masing-masing. Gue mau cabut dulu.
Bu, nggak jadi pesen.
Eh, Neng Riva, boleh nggak sama ibu?
Saing sehat, olahraga dong.
ale bisa diam gak
Ya, ikut-ikutan mau jadi kembar jauh keles ya.
Ale mau jadi kembar? Kenapa samaan bicara dengan beta?
Kembar sama lo.
Iya toh, ale pung garis kutu itu su ada.
Lama-lama bikin katorang kembar.
Gue jelasin semuanya ke Michelle, hah?
Gue yakin kalau gue berhasil yakinin Michelle.
Dia pasti akan simpati lagi sama gue.
Al, lo tuh tenang dulu.
Kalau lo tadi langsung masuk gitu aja.
Buru-buru ngejelasin ke Michelle.
Yang ada dia tuh mikirnya lo ngeles.
Terus dia malah makin ilfeel sama lo.
Aduh, Michelle kan udah tau lo tuh terlalu manfaatin power bokap lo.
Gue gak nyangka semua jadi kayak gini.
Padahal gue berharap setelah gue berhasil merebut jabatan ketua OSIS dari Rifki.
Michelle akan kagum sama gue.
Tapi kenyataannya dia malah tambah ilfil sama gue.
Jabatannya jadi gak ada artinya.
Segitu hebatnya ya Michelle.
Sampai bikin obsesi lo jadi ketua OSIS itu hilang gitu aja.
Gue gak ada kesempatan buat ngisi hatinya Aldino dong.
Yang dia pikirin Michelle terus.
Udah lama-lama nunggu, di cancel.
Nunggu lagi, mager.
Kerupuk kulit lu juga pasti tau lah.
Kalau jam-jam sekarang ini.
Pasti dapetin ojol tuh susah.
Kan jam pulang sekolah.
Daripada lu nunggu lama nanti parises.
Mendingan udah bareng gue aja. Yuk.
Ya udah kalau gitu.
Apa hubungannya botol kecap?
Ya ada dong kerupuk kulit.
Hubungannya lu menolak keinginan gue.
Ya gue juga berhak untuk menolak keinginan lo lah.
Kamu udah pulang?
Tadi barusan di cancel ojolnya El.
Jangan ke mana mana lagi.
Oh, di rumah, Ibu nggak di kantor?
Yaudah pokoknya kamu langsung pulang ya.
Yaudah, yaudah, sekarang El pulang ya.
Biar gue tebak.
Pasti lo butuh cepat untuk pulang kan?
Ininya gue tuh.
Ini keahlian gue.
Untung ada gue.
Aduh, lu bisa berjam-jam.
nahh diam aja
Gara-gara gue terpaksa tau gak?
Eh, kerupuk kulit.
Makasih botol kecap.
Makasih botol kecap.
Ya, yang lembut dong.
Makasih ya, botol kecap.
Nah, gitu dia.
Emang sepenting itu Michelle bagi gue.
Gue akan menghadap Pak Togar.
Dan gue akan mundur dari jabatan ketua OSIS.
Udah jangan emosi.
Karena dia tahu lo tuh main curang.
Nah, kalau lo mundur setelah ngelakuin semua ini.
Sekarang nih ya.
Lo harus jadi pemimpin yang jauh.
Lebih baik daripada Rifki.
Ya udah, ntar kita pikirin aja bareng-bareng.
Ya kan, Bel?
Gue akan ikuti rencana lo.
Dan gue berharap.
Rencana lo kali ini berhasil.
pasti berhasil kok
montil deh yuk